Baik dari Jakarta ke Surabaya, Bandung, Surabaya, Jogja, Surabaya, semualah itu sudah bagus-bagus.
Ada senior saya satu tuh namanya Ijam.
Kemudian untuk Ganjar itu 20.
Dalam menilai konflik yang saat ini ada di Gaza.
Itu aja loh komentatornya bisa bilang.